Pimpinan Pondok Pesantren Al Zaytun Panji Gumilang diperiksa Polri sebagai saksi terkait dengan polemik dugaan kesesatan dan penyimpangan yang terjadi di Pondok Pesantren Al Zaytun.
MUI informasinya telah mengantongi berbagai temuan dari lapangan terkait dengan polemik ini.
Kemudian dari temuan tersebut, apakah MUI akan mengeluarkan fatwa?
Saya akan berbincang dengan Ketua MUI Bidang Pengkajian, Penelitian dan Pengembangan Prof. Utang Ranuwijaya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Prof, kita sebelum saya menanyakan mengenai fatwa, dugaan kesesatan dan penyimpangan apa saja yang kemudian ditemukan kembali nih saat ini oleh MUI?
Ya, ada beberapa dugaan terkait dengan penodaan dan penyesatan ya.
Penodaan misalnya mengatakan bahwa Allah itu tidak mengerti bahasa.
Indramayu. Ya, padahal dalam peringkat penodaan itu Allah itu nomor satu.
Penodaan nomor satu itu Allah, penodaan nomor dua itu Al-Quran, kemudian Rasul, kemudian sahabat, lalu soal ibadah, simbol-simbol Islam, itu peringkat-peringkat penodaan.
Dan yang pertama itu yang dia sebut itu.
Bahwa Allah itu tidak mengerti.
Bahasa Indramayu. Padahal Allah itu maha segalanya, maha kuasa dan maha mengerti, maha alim dan seterusnya.
Jadi ini masuk penodaan yang peringkat pertama tentu saja ya, peringkat tinggi itu.
Dan penodaan-penodaan lainnya misalnya mengenai masjid itu tempat orang putus asa. Kemudian yang penyesatan?
Masjid yang sebenarnya itu di Vatikan.
Kemudian juga ada yang terkait dengan menyebut bahwa Al-Quran itu sabda Nabi Muhammad SAW.
Kemudian ada yang terkait juga dengan menafsirkan Al-Quran yang bebas.
Ya, tanpa melalui metodologi penafsiran yang benar.
Kemudian soal imam dan khotib wanita.
Itu yang sudah dipatwakan oleh Majelis Ulama Indonesia bahwa itu tidak sah.
Dan itu kan masalah-masalah yang pokok ya dalam ibadah.
Jadi yang saya sebutkan tadi itu masuk semuanya pada kriteria kesesatan yang
sehingga nanti komisi patwa sudah mendapatkan banyak masukan dari komisi pengkajian
Sehingga nanti Komisi Fatwa sudah.
mendapatkan banyak masukan dari komisi pengkajian.
Tentang yang kemungkinan akan dimasukkan dalam fatwa Majelis Ulama Indonesia.
Prof Utang, ini kan.
Prof Utang, tadi yang contoh-contoh yang Prof Utang sebutkan ini adalah apa yang disebutkan atau apa yang dikatakan oleh Panji Gumilang.
Nah, apakah kemudian dari temuan MUI ini yang melakukan penyimpangan, yang melakukan penyesatan,
Yang melakukan penodaan hanya Panji Gumilang secara individu.
Atau dari temuan yang dilakukan, dari investigasi yang dilakukan dan mendapatkan temuan ini juga menyeluruh secara institusi juga.
Ada dugaan penyesatan yang dilakukan oleh institusi ini?
Temuan kami sementara hanya pada sosok Panji Gumilang.
Jadi memang sangat sentral posisi Panji Gumilang di Al Zaitun ini.
Namun kemudian juga ketika ada tim kami yang sempat masuk melalui pintu lain, ya.
Masuk mengikuti salat Jumat, kemudian mendengar khotib dari siswa itu mengatakan.
Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil Qur'anil Karim.
Jadi mendengar Nabi SAW bersabda pada Al-Quran.
Sebenarnya mungkin sudah ditularkan ke beberapa hal ya, mungkin sudah ditularkan ke siswanya itu.
Tapi yang pokok sebenarnya dan memang fokus penelitian kita tentu pada Panji Gumilang itu sendiri.
Tidak kepada yang lain-lainnya yang mungkin nanti tahap berikutnya ya.
Setelah Panji Gumilang selesai, mungkin tahap berikutnya juga akan ada.
Penelitian lanjutan ke pihak-pihak yang sebenarnya mungkin terafiliasi kepada Panji Gumilang.
Berarti saat ini hanya fokus terhadap dugaan penyesatan ataupun dugaan penodaan yang dilakukan oleh Panji Gumilang.
Kan saat ini secara hukum sudah diproses, sedang diproses oleh Barreskrim Polri.
Nah, kemudian apakah nanti MUI akan mengeluarkan fatwa? Fatwanya ini akan menyeluruh.
Untuk institusi kah atau seperti apa? Karena kan temuannya saat ini baru untuk individu.
Panji Gumilang saja? Iya betul. Jadi fatwa ini khusus kepada Panji Gumilang, ya, karena itulah.
Yang kita lihat di media massa kan. Jadi sosok Panji Gumilang seperti yang saya sebutkan sangat
Sentral dan di Al-Zaitun itu ya dia segalanya. Jadi kalau Panji Gumilang selesai, menurut saya ya.
Hampir sebagian besar masalah di Al Zaitun itu sudah dianggap selesai. Ya. Kapan Begitu, Mbak. Kapan fatwa
Itu akan dikeluarkan, Prof Utang, dan apa isi dari fatwa itu mungkin bisa dibuka sedikit di sini?
Secepatnya akan dilakukan oleh Komisi Fatwa karena memang sudah ada bocorannya bahwa akan.
Segera dipatwakan. Kemudian komisi pengkajian sudah melaksanakan tugasnya untuk menyampaikan.
Laporan hasil pengkajian melalui pimpinan, dan pimpinan sudah memberi perintah kepada
Komisi Fatwa untuk mengeluarkan fatwanya. Ya tentu secepat mungkin akan.
Akan diputuskan dan setelah itu akan segera disampaikan ke pihak-pihak terkait, termasuk.
Akan disampaikan kepada masyarakat ya, kepada khalayak, supaya masyarakat menjadi tenang dan.
Menjadi tentram, tidak ada kegelisahan dan kegaduhan di masyarakat. Baik, Prof Utang.
Tadi juga menyatakan bahwa ada indikasi bahwa apa yang dipercayai oleh Panji Gumilang kata-katanya ini.
Sudah ditularkan kepada santri-santri Al Zaitun. Nah, sebelum ini, sebelum mengenai fatwa yang akan
Dikeluarkan, MUI juga pernah merekomendasikan untuk Al Zaitun ditutup. Nasibnya gimana nih?
Dengan santri-santri ini yang ditularkan. Padahal kan justru mereka kalau ditularkan mestinya mendapatkan.
Sesuatu pencerahan seperti itu. Kalau ditutup kemudian nasibnya seperti apa?
Majelis Ulama Indonesia Pusat.
Itu enggak merekomendasikan ditutup, Mbak. Yang saya dengar dan tapi saya juga belum konfirmasi bahwa.
Itu dari tim penelitian atau tim investigasi dari Jawa Barat, termasuk di dalamnya ada MUI Jawa Barat. Tapi
Dari MUI pusat tidak ada rekomendasi itu. Ya, kami ingin satu-satu dulu menyelesaikan karena masalahnya.
Itu pada Panji Gumilang, tidak pada Zaitunnya. Ya, oleh karena itu maka Al Zaitunnya ya bisa tetap.
Beroperasi seperti yang disampaikan juga oleh Menko Polhukam ya, ketika menerima mahasiswa siswa.
Baru ya silakan menerima siswa baru. Kemudian kegiatan KBM silakan dilaksanakan sebagaimana.
Mestinya ya, karena ada resiko lain kalau kemudian kegiatan KBM itu dihentikan karena ada ribuan santri di sana yang perlu.
santri di sana yang perlu
Ilmu pengetahuan.
Dan kurikulum yang wajar.
Dan menurut informasi.
Kurikulum yang di.
Berlakukan di sana kan kurikulum.
Baik, itu artinya saya.
Konfirmasi ulang MUI Pusat.
Tidak merekomendasikan untuk.
Menutup Al Zaitun, seperti itu ya, Prof.
Tapi tadi kan Prof.
Menyatakan bahwa ada indikasi.
Kesesatan ini sudah menular.
Ke santri-santri lainnya?
Akan seperti apa? Apakah MUI
Oleh tim dari lapangan itu.
Yang disampaikan oleh khotib.
Kebetulan yang hot.
Khutbahnya itu siswa.
Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Nabi SAW bersabda pada
Apa yang dituturkan oleh.
Santri pada saat khutbah itu.
Santri itu pun tidak menerjemahkan.
Kalimat yang bahasa Arabnya itu.
Cuman ini kan berarti ada indikasi.
Panji Gumilang ini sudah.
Sampai juga kepada siswa.
Nah, tentu saja nanti kalau ada temuan-temuan seperti itu.
Ya tinggal ditindaklanjuti oleh.
Pihak nanti yang akan membenahi Al Zaitun.
Ya, temuan-temuan itu bisa jadi ada.
Satu atau dua temuan yang.
Berupa penularan dari.
Dan itu saya kira bisa diselesaikan dengan baik, dengan mudah begitu.
Karena siswa biasanya kan meniru.
Ya, tidak, belum sampai menghayati dan mengimani betul gitu.
Tapi dalam kerangka meniru yang kemudian kalau dinyatakan bahwa itu salah.
Saya kira santri itu akan segera mengganti dan merubah.
Tiruan-tiruan seperti itu.
Baik, itu artinya nanti.
Mungkin saja akan ada pembenahan secara menyeluruh.
Yang dilakukan terhadap Al Zaitun.
Yang mungkin saja direkomendasikan oleh MUI, seperti itu ya?
Prof Untu, Utang?
Ya, kelihatannya kan.
Nanti yang akan memperbaiki dan membenahi.
Al Zaitun ini kan Kementerian Agama.
Bisa kemungkinan nanti mengajak Majelis Ulama Indonesia untuk turut.
Membenahi seperti yang disarankan oleh wakil presiden begitu.
Baik, kami akan terus ikut mengawal bagaimana proses hukumnya berjalan dan juga proses.
Pembenahan Al Zaitun jika ditemukan indikasi-indikasi kesesatan di sana.
Terima kasih Ketua MUI Bidang Pengkajian, Penelitian dan Pengembangan Prof. Utang Ranuwijaya.
Telah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.